Melihat berkas ini, saya lihat dan setelah kami pelajari begitu menarik perhatian.
Demikian juga saksinya banyak. Sementara batas waktu pemeriksaan ke majelis hanya 3 bulan.
Untuk itu persidangan harus kita jadwal dua kali seminggu.
Jadi kami coba di sini dalam kalendernya, hari Rabu tetap kita pakai dan hari Jumat.
Jam persidangannya juga kita majukan. Sebelumnya kita lakukan jam 13.30, berhubung karena sudah.
Lazim persidangan.
Pidana jam setelah makan siang, sementara persidangan perdata di pagi.

walaupun sebenarnya memang mungkin orang berpikir mungkin bisa ya dan segala macam ya
kayak kasus yang lain ya yang mirip perintah atasan juga tapi